Ini langganannya Aldi sama Steven tau.
Makasih ya, Pan.
Hari ini kamu tuh baik banget.
Tadi aja kamu ngasih aku tas, terus naktir aku makan.
Kemarin kamu ngasih aku gips permen warna-warni.
Ah, kamu apaan sih? Itu kan cuma tas murah, Ken.
Bukan gitu, Topan. Masalahnya kamu tuh perhatian.
Mon, kayaknya lu mesti ngelepasin Angela deh.
Iya, Mon. Mendingan lu sekarang cari cewek lagi aja.
Pertama, Angela udah gak suka lagi sama lo.
Kedua, cowoknya garang juga, men.
Si ikan teri itu anak geng juga, men.
Soalnya dia berani mukul lo.
Lain kali dia pasti datang sama teman-teman gengnya tuh.
Terry, makasih ya.
Kamu akhirnya mau nolongin aku.
Makasih karena kamu mau ngakuin aku sebagai pacar kamu.
Lu gue peringatin sekali lagi ya. Lu jangan pernah ganggu dia.
Soalnya sekarang dia udah jadi cewek gue. Ngerti lo?
Buat aku jadi punya harapan, Ter.
Hari ini kan kamu janji mau ketemu aku di sini.
Kalisa udah dari tadi ya nungguin ya?
Kamu tahu aja, Bim.
Oh ya.
Kak Alfa kan lagi jatuh cinta tahu, Kak?
Masa sih cerita tentang jatuh cinta sama anak kecil?
Apa kamu jatuh cinta sama aku?
Dan itu sebabnya.
Kamu beliin aku.
Kali saya senyum-senyum sendiri.
Enak banget Bang mie ayamnya.
Ini langganannya Aldi sama Steven tau.
Makasih ya, Pan.
Hari ini kamu tuh baik.
Banget.
Tadi aja kamu ngasih aku tas.
Terus naktir aku makan.
Kemarin kamu ngasih aku gips permen warna-warni.
Ah, kamu apaan sih?
Itu kan cuma tas murah, Ken.
Bukan gitu, Topan.
Masalahnya kamu tuh perhatian banget sama aku.
Kamu tuh baik banget.
Iya, aku tuh seneng banget dibeliin kamu.
Ini kan tasnya mirip.
Sama yang digambar buku cerita tua yang kita beli itu.
Nah, sekarang giliran aku yang kasih hadiah ke kamu.
Loh, kok kamu ikut-ikutan ngasih hadiah sih?
Nggak mau. Enggak.
Itu topi pertama kali aku lihat topi itu di mall.
Aku tuh langsung beli buat kamu, Pan.
Memangnya kenapa harus beliin aku?
Terus apa hubungannya Blizzard sama aku?
Yang aku tahu Blizzard itu.
Sejenis kadal ya?
Emang aku kayak kadal.
Ya ampun, Topan.
Besar itu tuh bukan nama jenis kadal.
kamu tau gak sih pan
Blizzard itu tuh nama angin topan di Kutub Utara.
Nah, ada hubungannya kan sama kamu?
Makasih ya, Ken.
Ini hadiah paling keren yang aku pernah punya.
Kita satu harian gak ketemu loh.
Habis kamu tuh sibuk banget sih.
Kamu tuh ngajar ya sama anak-anak singgah?
Satu hari ini kamu ngapain aja, Ken?
Kegiatanku hari ini.
Aku cuma jalan-jalan ke toko buku doang sama teman lama aku.
terus makan mie ayam

aku juga mau makan mie ayam
terus makan mie ayam
oh udah terus pulang
Maksud kamu Feli yang pernah satu sekolah sama kita itu?
Temen lamaku sih, iya kamu sih nggak kenal Alis.
Dia tuh temen lama aku, cuman dia tuh temen yang baik banget.
Soalnya dia tuh suka nolong aku waktu aku kesusahan.
aku mau ngajar ya
kau mau ngajar ya
kau mau ngajar ya
gue mau ngajar
kau mau ngajar ya

kau mau minum gak
Aku harus bongkar rahasia hati Alva.
Harus aku bongkar.
akhirnya saya dengar
Sekarang aku
Mempermalukan diriku sendiri. Suster, pasien yang bernama Candy mana? Katanya dia kecelakaan. Pasien Candy. Tunggu sebentar, saya.
Tunggu sebentar. Saya cari datanya. Biar saya cari, Suster. Iya.
Kok nggak ada sih?
Rumah sakit kok nggak lengkap data pasiennya?
Bukannya tidak lengkap.
Bisa saja pasien yang bernama Candy itu tidak ada.
Pasien emergensi saat ini sedang sedikit.
Suster jangan main-main sama saya.
Suster dari rumah sakit ini yang telepon saya tadi.
Makasih ya Tuhan.
Itu bukan Candy.
Kalau untuk Candy aku bisa mati.
Sekarang aku tahu isi hati kamu.
Sekarang aku tahu ke mana perginya cinta kamu.
Ternyata kamu sangat.
Siapa tahu dia ada di sana.
Selamat malam, Tante Diana.
Tante, aku cuma mau tanya.
Candy ada di situ nggak?
Aku yakin tadi itu Lisa deh.
Ngapain dia malam-malam ke rumah sakit?
Siapa yang nelpon gue tadi ya?
Pakai ngaku-ngaku jadi suster lagi.
Tapi nggak mungkin deh.
Dia kan udah insyaf, udah nggak jahil lagi.